Dalam bertransformasi mewujudkan kampus merdeka di era pandemi. Dan persaingan dengan terus belajar, baik secara formal dengan melanjutkan ke jenjang S2 dan S3, maupun non formal melalui pelatihan dan penelitian secara mandiri. Kemandirian mahasiswa yang tetap semangat melaksanakan kegiatan belajar mengajar secara daring diapresiasi oleh Ketua Yayasan USNI. Ya. Nah, harapan kita ke depannya adalah karena sekarang lagi COVID, mau nggak mau para siswa, mahasiswa, mahasiswi ini dituntut untuk berpikir kritis, berpikir independen. Nah, kampus USNI tugasnya mempersiapkan, memberikan skill, kemampuan yang akan memampukan.

Pada wisuda 2021, penghargaan IPK tertinggi diraih oleh mahasiswa program studi Hubungan Internasional. Divya Firiski Novrandian, Sarjana Komputer.
Bernama Riyandi Butar-Butar. Ia meraih IPK 3.